Gaikindo Indonesia International Auto Show 2021 kembali digelar.
Tidak sekedar menghadirkan berbagai macam kendaraan dengan beragam inovasi teknologi.
Para pengunjung juga bisa melihat pameran properti yang menawarkan berbagai keunggulan.
Dan promo diskon hingga cashback. Setelah sempat vakum akibat
Auto Show 2021 kembali digelar. Bukan hanya pameran kendaraan, namun juga ada pameran properti dari perusahaan Tokyu Land Indonesia. Tokyu merupakan sebuah perwakilan pengembang dari Jepang yang berdiri sejak 19.
Dan telah fokus pada bisnis perumahan selama lebih dari 40 tahun.
Pada ajang GIIAS 2021, Tokyu Land juga berpartisipasi dengan menghadirkan tiga apartemen.
Brans Simatupang, Brans Mega Kuningan, dan Brans BSD, serta perumahan Sakura Regency.
The relationship between Indonesia and

For the longest time among our.
Pada 2018, Tokyu Land Indonesia menyelesaikan dua apartemen.
Yaitu apartemen Brand Simatupang dan BSD.
Kemudian pada 2019 meluncurkan apartemen Brans Mega Kuningan.
Juga memiliki proyek perumahan Sakura Regency 3 di Bekasi.
Antusiasme masyarakat menyambut pameran properti di GIIAS 2021 cukup tinggi.
Di pekan awal pembukaan GIIAS,
Brans BSD sudah terjual 4 unit apartemen.
Sejumlah promo harga khusus hingga cashback juga diberikan bagi para konsumen.
Kita hanya mulai one bedroom ukuran 58 square meter, jadi besar ya.
Tidak seperti apartemen lainnya.
Yang mungkin kalau one bedroom ukurannya lebih kecil.
Kita 58 square meter, kita jual cuma dengan harga 1,6 miliar, sudah termasuk PPN tapi belum termasuk diskon.
Ada yang spesial untuk khusus untuk GIIAS, pengunjung GIIAS.
Nanti kalau mengunjungi marketing gallery kami,
Kita ada diskon khusus.
Jadi kita ada promo untuk bulan ini, hanya untuk bulan ini saja di bulan November.
Hal serupa juga terjadi di Brand Simatupang dan Mega Kuningan.
Antusias cukup tinggi, bahkan mereka sudah memiliki 35 database para calon.
Pembeli dengan target penjual 5 unit apartemen.
Begitu juga dengan perumahan Sakura Regency 3.
Meskipun terletak di Bekasi, namun telah berhasil mendapatkan.
Puluhan database calon pembeli dari event ini.
Dari tahun ke tahun kami selalu hadir di acara GIIAS ini.
Karena memang antusias masyarakat terhadap properti itu tetap sangat tinggi.
Nah, seperti contohnya di GIIAS ini, walaupun mereka tujuan utamanya adalah untuk melihat otomotif,
Selama acara di GIIAS, kami untuk tahun ini saja, Mbak.
Yang tahun ini setelah 2 tahun kita vakum.
Tahun ini aja Branch Mega Kuningan dan Simatupang satu minggu ini kita sudah mendapatkan sekitar 35 database.
Terletak di lokasi yang strategis, harga terjangkau hingga fasilitas yang lengkap.
Menjadi keunggulan Tokyo Land Indonesia.
Dan minat masyarakat yang tinggi menjadi simbol bangkitnya perekonomian di tengah pandemi.
Khususnya di industri properti.